KPU Bawaslu, Ketua maupun Komisioner dan DKPP.
Melanjutkan apa yang disampaikan Pak Gaus tadi.
Dan hari ini masih muncul kata bersedia.
Bahasa bersedia ini saya pun.
Barangkali dipertegas saja, Mas Hasim.
Maupun di daerah yang jadi.
Anggota DPR RI terpilih dan DPD RI terpilih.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
Dia wajib mengundurkan diri dan tidak dilantik.
Supaya tidak ada lagi spekulasi.
Setelah dianggap mereka ini surveinya lemah.
Tersandra lagi partai politik.
Jadi kalimat wajib itu harus nyata di dalam PKPU.
Jangan lagi ada bersedia.
Bersedia itu kan bisa tidak bersedia.
Pada saat tidak bersedia bisa mengatakan.
PKPU mau diuji lagi di Mahkamah.
Sehingga tersandra lagi partai politik.
Jadi bahasa wajib ini harus ditekankan di dalam PKPU.
Yang kedua, berkaitan dengan kualitas pilkada nanti.
Walaupun ini PKPU kita bicara tentang pendaftaran dulu dan seterusnya.
Tapi ini rentetan yang harus mulai dipikirkan sekarang.
Oleh KPU, Bawaslu maupun DKPP.
Bahasa kualitas pemilu ini kan pertama begini.
Tidakkah kita pikir money politik dilegalkan aja di PKPU?
Karena money politik ini keniscayaan ini.
Kita juga tidak money politik, tidak ada yang pilih.
Jadi kalau PKPU ini istilah money politik dengan cost politik ini.
Coba dipertegas dan bahasanya dilegalkan saja.
Sehingga Bawaslu juga tahu bahwa kalau money politik batas ini.
Sebab kalau barang ini tidak dilegalkan, kita kucing-kucingan terus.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
Jadi pertarungan para saudagar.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
Tapi pertarungan para saudagar.
Rakyat tidak akan memilih karena ini atmosfer.
Jadi sebaiknya kita legalkan saja dengan batasan tertentu.
Kita legalkan misalkan maksimum 20 ribu atau 50 ribu atau 1 juta atau 5 juta.
Karena ini permainan harus main di situ kalau bisa tindas sebenarnya di lapangan.
Oleh karena itu maka dilegalkan saja barang ini lewat PKPU pada batasan tertentu.
Yang kedua, berkaitan dengan ini maka Mas Hasim, Pak Bagja dan Pak Ketua DKPP.
Nampaknya bahwa sosialisasi edukasi.
Pemilih ini teramat penting sekarang ini.
Saya lihat apakah ini sosialisasi teman-teman DPR RI di daerah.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
Saya pikir ini kualitas pemilu kita ke depan mungkin terganggu.
pemimpinan terima kasih assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Tadi apa Pak yang 20 ribu, 50 ribu, sejuta atau?
Maksudnya apa? Serangan itu, serangan fajar atau serangan tidak wajar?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
Jadi serangan wajar atau tidak wajar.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
Dilegalisasi aja di PKPU-nya itu.
Aturlah supaya hukum ini kan kata-kata.
Ya, sebenarnya semangat kita ini mau merubah undang-undang pemilu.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
Memang saya kira kita semua ini merasakan bahwa.
Situasi pemilu kemarin itu tidak wajar kalau bahasanya Pak Hugua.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
Nah, oleh karena itu caranya kita harus memperbaiki, membuat aturan yang lebih kuat, lebih keras, lebih detail.
Supaya itu tidak terjadi, kira kira gitu.
Jadi Pak Hugua ini nyindir kita sebenarnya nih semuanya.